Sebuah kapal penumpang terbakar di perairan Karimun Jawa.
Kapal diperkirakan membawa sedikitnya 114 penumpang.
Belum diketahui secara pasti penyebab kebakaran.
Dilansir dari detik.com, menurut Kapolres Jepara AKBP Yundianto Adinugroho,
Kebakaran terjadi sekitar pukul 4 lebih 45 menit.
Selain membawa penumpang, kapal juga mengangkut sejumlah kendaraan.
Saat ini, Polair dan kapal penyelamat sedang menuju lokasi.
Kondisi penumpang dan awak kapal masih belum diketahui.
Karena jalur komunikasi radio terputus.
Dan untuk mengetahui informasi terbaru, kami telah terhubung dengan Nur Isrodin Muhlisin.
Kepala Basarnas Jawa Tengah.
Selamat siang Pak, bagaimana kondisi para korban kecelakaan ini?
Selamat siang, Pak.
Dapat mendengar suara saya dengan jelas?
Ya, bisa mendengar. Ya.
Pak, kami ingin mengetahui bagaimana kondisi para korban kecelakaan saat ini.
Ya, baik, Mas Rian.
Jadi dapat kami sampaikan bahwa perkembangan saat ini dari kecelakaan kapal terbakar.
Di sebelah barat laut Pulau Karimun Jawa yang mengangkut 119 penumpang beserta dengan beberapa kru.
Dapat kami informasikan bahwa saat ini.
Sesuai dengan informasi yang kami peroleh dari radio KSOP Semarang.
Bahwa seluruh penumpang sudah dievakuasi ke KMP Kirana.
Dengan menggunakan takut Citra 5.
Seluruh penumpang sudah dievakuasi, berarti 119-nya itu berada dalam kondisi selamat semua, Pak?
Baik, jadi sesuai yang dapat kami sampaikan, dapat informasikan.
Saat ini memang betul semua bisa dievakuasi menuju ke KM Kirana 1.
Jadi saya belum mendapatkan informasi ada yang hilang ataupun ada yang dalam pencarian dan seterusnya.
Jadi kami mengupdate terus informasi dan kami juga.
SAR gabungan sudah menggerakkan unsur menuju ke lokasi.
Baik itu dari kapal Basarnas, kapal dari TNI Angkatan Laut.
Kepolisian, dari perhubungan, dan juga dari operator pelayaran yang lain juga.
Sudah menuju ke lokasi, mungkin dalam waktu dekat sudah sampai tiba untuk membantu proses evakuasi yang ada di sana.
Baik, berarti sudah melakukan pencarian terintegrasi seperti itu, Pak ya.
Untuk mendapatkan bagaimana kondisi korban. Lantas,
Sebenarnya seperti apa Pak kondisi perairan dan juga mungkin dari kapal yang terbakar ini?
Apakah memang dari informasi Syah Bandar
Cuaca yang kurang mendukung atau memang kapal terbakar karena faktor yang lain, Pak?
Dugaan awal sementara sebelum nanti mungkin penelitian penyelidikan lebih lanjut dilakukan, Pak.
Baik, jadi kami Basarnas, kami sekali lagi menjelaskan di sini bahwa kami hanya bicara dalam proses penyelamatan.
Kami tidak berbicara mengenai penyebab terjadinya kecelakaan itu seperti apa.
Nanti biar dari otoritas yang lain yang menjelaskan secara pasti.
Kami hanya fokus untuk melakukan proses penyelamatan terhadap masyarakat ataupun penumpang yang ada di dalam kapal.
Dan memastikan tidak ada situasi darurat di situ yang membutuhkan bantuan SAR.
Kami unsur-unsur SAR gabungan berangkat ke sana untuk melaksanakan proses evakuasi.
Untuk saat ini dapat kami sampaikan bahwa cuaca di sana juga cukup bagus, cuaca cukup clear.
Kedalaman 60 meter di bawah permukaan laut.
Kemudian kalau ketinggian gelombang juga tidak terlalu signifikan berat untuk melakukan proses evakuasi.
Sehingga mudah-mudahan kami mohon doa restu kepada seluruh masyarakat.
Pemirsa yang ada di sini untuk mendoakan kita bisa melaksanakan penyelamatan terhadap ratusan orang yang sedang membutuhkan bantuan.
Demikian Mas Rian.
Pak, berapa personel yang saat ini sudah dari Basarnas sendiri yang sudah diterjunkan ke perairan untuk mencari
Ataupun juga mencari tahu lagi.
Seperti apa sebenarnya kondisi para penumpang dan juga anak buah kapal?
Iya, jadi kalau di laut ini kita sudah menyampaikan tadi di depan bahwa kita dari Basarnas.
TNI Angkatan Laut, Kepolisian dan Perhubungan sudah bergerak.
Dan di sana ada 10 kapal yang sudah bergerak.
Ada juga yang sudah sampai di lokasi dan melaksanakan proses itu, ada Takbut Citra 59 dan KMP Kirana.
Yang nanti akan menampung semua penumpang di situ.
Kemudian juga dari kapal Basarnas KN 231 juga sebentar lagi juga sudah akan merapat.
Termasuk dari TNI Angkatan Laut itu ada KRI Soputan dan KAL Bengkuang juga menuju ke lokasi.
Kapal polisi air Celurit juga berangkat ke sana, termasuk dari KPLP Perhubungan juga menuju ke lokasi.
Dan juga kapal-kapal yang lain, kapal motor penumpang Kelimutu, Ekspres Bahari.
Kemudian Tantoja.
Juga mendekati di lokasi kejadian untuk melakukan bantuan yang diperlukan untuk mengevakuasi penumpang yang ada di dalam kapal.
Baik Pak Nur Isrudin Mukhlisin, Kepala Basarnas Jawa Tengah.
Terima kasih sudah berbincang di CNN Indonesia tentu saja.
Tadi kami sudah mendapatkan sejumlah informasi setidaknya 119 penumpang.
Dari laporan yang sudah disampaikan ialah seluruhnya selamat dan semoga saja kita berharap proses pencarian berjalan lancar.
Dan semoga saja ke 100.
Penumpang dan juga anak buah kapal tersebut berada dalam kondisi baik-baik saja.